Nonton RCTI ya di aplikasi RCTI Plus.
Gue nggak pernah.
Buat lu, lu dapat enaknya.
Aku udah gak kuat.
Uang itu udah banyak.
aku kasih sama temen
aku kasih sama temen
Kalau nggak kuat.
Terus lu bilang duitnya banyak ya?
Lihat duitnya mana?
Buat main judi, buat main perempuan, buat mabuk-mabukan.
Gue selalu memberikan.
Kenikmatan, kepuasan.
Buat lu. Lu.
Enaknya dan.
Ceraikan aku.
Lebih baik gua bunuh lu daripada gua harus menceraikan lu.
Dan jangan pernah keluar kata-kata dari mulut lo ini.
Kecuali dari mulut gue.
Camkan itu baik-baik.
Ya Allah, badan kamu panas, Nak.
Tina, kenapa adekmu?
Gak tahu, Bu, dari tadi malam dia nangis terus.
Dia nginget ibu.
Dan Bapak juga pulangnya kemalaman.
Dan Bapak juga langsung tidur.
Allah sayang, maafin ibu ya.
Sekarang kita ke dokter ya.
Dibawa ke mana anak itu?
Pipi sakit, Mas. Aku mau bawa dia ke dokter.
Dokternya aja bawa kemari.
Nanti kalian pada kabur malah.
Mas, apa sih yang ada di kepalamu itu?
Tapi lu jangan cari masalah.
Jangan cari alasan segala, ya.
Kalau Mas nggak percaya, ayo kita sama-sama pergi ke dokter.
Kebetulan aku lagi nggak punya uang buat ongkos ke dokter.
Jadi kan Mas Ramli bisa bayarin ongkosnya.
Gua lagi nggak ada duit.
Mas, Bibi ini tanggung jawabmu, Mas.
Dia ini anakmu.
Aku mau bawa ke dokter.
Kamu diajak gak mau.
Jadi maunya kamu ini apa sih, Mas?
Maunya bawa dokter ke sini.
Mas, kalau dokternya dibawa ke sini, bayarnya tuh pasti mahal, Mas.
Lu kan tahu bagaimana.
Dia bisa ngasih lu.
Banyak. Jadi sekarang lu.
Ina tolong jaga adek baik-baik ya sayang.
Dan doain ibu.
Biar ibu dapat uang.
Memang ibu mau cari duit di mana?
Ibu mau ke rumah nenek.
Jangan sampai adek nangis ya sayang.
Nanti bapak marah.
Siti sakit, Bu.
Saya sangat membutuhkan biaya untuk pengobatan Pipi.
Nenek juga lagi sakit.
Akhir-akhir ini penyakit nenek sering kambuh.
Tadinya kami mau pergi ke dokter.
Untuk meriksa keadaan nenek.
Sebenarnya ibu juga sangat membutuhkan uang ini.
Tapi nggak apalah.
Ini ada uang sedikit.
Cepat bawa ke dokter, Pipit ya.
Yang penting anak kamu sehat.
Tapi bagaimana dengan kondisi ibu?
Gak usah khawatir sama ibu.
Ibu nggak apa-apa.
Bagaimana keadaan anak saya, dok?
Putri ibu harus diopnam di rumah sakit.
Karno supaya mendapatkan perawatan secara serius.
Tapi.
Tidak ada jalan lain.
Sebaiknya kita bawa sekarang.
Supaya tidak terlambat.
Ya kalau gitu.
Saya bawa ke rumah sakit sekarang, Dok, ya.
Oke, terima kasih.
Dana segar.
Main aja yang bener. Ngehe lo. Iya. Lu kayak
Meng, gua pasti menang hari ini.
Sama bini lo, Ram.
Bini lo lagi, Ram.
Lu masih ada duitnya nggak? Harganya cocok kita jalan ya nggak?
Gue mau masuk dulu.
Aku adalah manusia yang hina dan kotor.
Doaku ya Allah.
Berikanlah kesembuhan kepada anakku.
Anak-anak kami, ya Allah.
Apabila Engkau ingin menghukum,
Hukumlah kami, ya Allah.
Dia masih terlalu kecil untuk menanggung.
Dan kesalahan kami.